Kedua pria ini harus berpisah karena kedapatan berboncengan motor.
Namun berbeda alamat tinggal setelah diperiksa kartu tanda pengenalnya.
Penumpang terpaksa diturunkan dan tidak melanjutkan perjalanan bersama rekannya.
Penumpang sepeda motor tersebut langsung diarahkan untuk menaiki angkutan umum.
Peristiwa ini terjadi saat petugas gabungan kepolisian, TNI, dan Dinas Perhubungan melakukan pengawasan di titik checkpoint.
Perbatasan Kalimalang, Duren Sawit, Jakarta Timur, Senin pagi.
Meski sudah sepekan lebih pemberlakuan PSBB, namun hingga kini petugas masih menemukan belasan pelanggar.
Petugas hanya memberikan surat teguran dan tidak melakukan penilangan.
Meski demikian, petugas meminta agar para pengendara lebih tertib menaati aturan PSBB.